Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Polri Promoter, Polri di era milenial, in association with.
Selamat malam pemirsa, tagline promoter atau profesional, modern dan terpercaya.
Terus digalakan dan diaplikasikan oleh jajaran Kepolisian Republik Indonesia.
Memasuki era industri 4.0, Korps Bhayangkara tidak hanya memodernisasi peralatan,
Tetapi juga mengupdate mindset dalam melayani, mengayomi, dan melindungi masyarakat.
Bicara teknologi tentu erat kaitannya dengan gawai atau gadget.
Kaum milenial adalah yang paling memanfaatkan gawai di kehidupan sehari-hari.
Lalu bagaimana Polri menyikapi hal ini? Sudah siapkah Polri memasuki era milenial?
Bersama saya Lucia Saharwi, kita akan mengulasnya bersama narasumber yang sudah hadir.

Studio saat ini. Selamat malam, ada Bapak Kombes Pol Asep Adi Saputra.
Selaku Kabag Penum Divhumas Mabes Polri. Selamat malam Pak Asep.
Dan juga ada Dr. Devi Rahmawati, pengamat sosial dan vokasi UI. Selamat malam Mbak Devi.
Dan ada artis dan influencer kita, ada Umay Shahab, selamat malam.
Terima kasih ya semua sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Nah, sebenarnya apa sih pengertian revolusi industri 4.0?
Dan bagaimana para pemuda Indonesia ini harus menyikapi perubahan yang terjadi, Pak Asep?
Iya, kalau kita bicara revolusi industri 4.0, siogianya kita juga harus memahami perkembangan awalnya ya.
Ini kan adalah sebuah perubahan yang besar yang dimulai dari sejak abad 18 yang lalu ya.
Di mana di situ adalah revolusi.
Revolusi 1.0 ini ditandai dengan hadirnya mesin uap sebagai sebuah produksi.
Yang kemudian dilanjutkan pada abad 19, yang kemudian disebut dengan revolusi 2.
Ini merupakan cikal bakal kemudian listrik digunakan.
Berikutnya lagi pada abad ke-19 atau kita bilang revolusi 3.0 itu adalah merupakan bagian.
Kemudian teknologi sudah bicara robot.
Nah, kemudian untuk revolusi industri 4.
Ini di abad ke-21 ini adalah sebuah lonjakan besar di mana secara keseluruhan, secara
Dan kemudian bagaimana Internet of Things yang menjadi sebuah media yang utama dalam sebuah pengembangan teknologi dan juga perilaku manusia.
Saya kira dalam pendekatan sosial budaya, bagian perkembangan secara geopolitik dan
Geostrategis bahwa 4 ini memberikan banyak konsekuensi, apakah itu positif atau negatifnya.
Kalau kita bicara dua sisi tadi, maka kalau secara positif bahwa dengan revolusi 4.0 ini banyak memberikan faedah.
Kepada kemajuan kemajuan manusia dalam hal bagaimana dia mempercepat teknologinya, mempermudah segala urusannya.
Dan bagaimana juga komunikasi juga semakin dekat. Tetapi yang tidak boleh lupa pada bagian negatifnya.
Ini juga pasti akan timbul ya.
Dari dimensi kami sebagai aparat penegak hukum dan pemelihara Kamtibmas, kita melihat bahwa revolusi 4.0 ini juga menghadirkan ya.
Beberapa dimensi atau bentuk kejahatan yang baru seperti cybercrime gitu, itu salah satu. Dan kemudian ini tidak lepas juga sebagai reduksi dari perilaku manusia yang berubah.
Lalu menggunakan media sosial. Ini juga melahirkan berbagai banyak bentuk kejahatan yang baru.
Seperti adanya hoax.
Dan sebagainya. Dan sebuah sikap bangsa terhadap perubahan ini ada kewajiban kita bagaimana kita mempunyai komitmen untuk itu. Jadi penguatan nilai-nilai kebangsaan.
Penguatan terhadap nilai-nilai budaya itu menjadi bagian penting supaya terutama ini anak-anak muda kita itu menjadi generasi yang siap menghadapi perubahan-perubahan itu. Tentu fundamentalnya adalah tadi, bagaimana rasa kebangsaan itu terus dikembangkan karena dia ada kemampuan yang disebut dengan ketahanan.
Ya, ketahanan terhadap berbagai hal perubahan-perubahan yang memberikan dampak yang tidak baik.
Oke, lalu upaya apa yang dilakukan Polri untuk mengadaptasi revolusi industri 4.0 ini? Ya.
Ada dua hal ya yang ingin saya sampaikan terkait itu.
Pertama secara organisasi, di mana Polri ini kan adalah organisasi kepolisian yang merupakan termasuk organisasi yang besar ya.
Kita ada 436 ribu jumlah personil.
Ini kalau kita lihat dari tataran negara internasional, itu nomor dua terbesar setelah negara Cina.
Lalu menghadapi persoalan ini akan menjadi sebuah tantangan kita juga.
Maka secara organisasi kita pun menyesuaikan.
Kita di dalam organisasi ada sebuah pembentukan satuan satuan kerja yang baru untuk menghadapi perkembangan ini.
Di humas sendiri itu ada yang disebut dengan biro multimedia.
Oke, ini biro yang baru juga begitu ya?
Dan itu baru.
Kemudian tugas utamanya adalah bagaimana mengelola pemberitaan.
Mengelola isu-isu yang ada.
Karena kita perlu juga sebuah upaya-upaya untuk mensosialisasikan kepada masyarakat yang terkait dengan literasi literasi digitalnya yang baik juga.
Supaya mengkonter hal-hal yang tidak kondusif pada masyarakat.
Kemudian yang kedua, di Barreskrim itu ada Direktorat Siber.
Nah, Direktorat Siber ini bagiannya adalah bagaimana.
Memberikan upaya penegakan hukum.
Dengan menegakkan undang-undang informasi, transaksi dan elektronik.
Jadi Direktorat Siber ini yang bertugas untuk itu.
Meskipun di dalamnya juga ada upaya-upaya untuk melakukan sebuah kegiatan yang bersifat pencegahan.
Dan satu lagi ada di Badan Intelijen Keamanan kita.
Yang disebut dengan Direktorat Keamanan Khusus.
Nah, ini sikap Polri dalam rangka menghadapi perkembangan itu secara organisasi.
Melakukan berbagai perubahan-perubahan untuk menyesuaikan.
lalu bagaimana dengan sd
SDM-nya demikian juga.
Kita harus memberikan sebuah pembekalan ilmu pengetahuan dan wawasan kepada personil Polri.
Dengan maksud mereka juga dapat menyesuaikan dengan perkembangan itu.
Kemampuan bahasa asingnya juga ditingkatkan.
Penguasaan terhadap teknologi juga ditingkatkan.
Dan ini sudah dimulai sejak dini ketika dibentuk atau masa pembentukan saat mereka akan menjadi anggota Polri.
Jadi secara komprehensif dilakukan penyesuaian penyesuaian tersebut.
Baik dari organisasi tadi sudah saya jelaskan.
Dan sumber daya manusia juga harus disesuaikan.
Nah, saya ingin bertanya ke Mbak Devi ya.
Mbak Devi, pola komunikasi dan pola sosial seperti apa sebenarnya yang akan terbentuk di era digital seperti sekarang ini?
Ya, yang perlu kita pahami terlebih dahulu adalah ketika bicara 4.0 akan lahir generasi 4.0.
Yang dalam konteks sekarang itu ada tiga generasi yang hidup bersama.
Yang merupakan anak kandung dari peradaban.
Yaitu generasi Y atau youth.
Maka disebut.
Kemudian generasi Z.
Y itu dari 80 sampai 95.
Lalu Z itu dari yang lahir dari 95 sampai 2010.
Yang sampai terakhir sekarang 2009 lahir itu disebut dengan Alpha Generation.
Nah, apa kemudian benang merah dari semuanya?
Tadi mereka adalah generasi yang memang hidup dalam lingkup virtual yang luar biasa.
Jadi bahkan bagi mereka kehidupan offline dan online.
Itu sudah tidak ada batasnya lagi.
Nah, ini yang kemudian sering ketika kemudian berhadapan dengan generasi yang sebelumnya.
Ini ada gegar budaya di sana.
Baik itu generasi yang sebelumnya maupun generasi yang sesudahnya.
Orang berpikir, loh kan sekarang teknologi itu luar biasa gitu kan.
Bagaimana mungkin terjadi gegar budaya karena semua orang bisa mengakses teknologi.
Nah, problemnya teknologi itu perlu panduan.
Baik generasi yang sebelumnya maupun yang sekarang, itu ibaratnya samudra.
Memang begitu luas, di dalamnya ada paus, ada hiu, ada pari, ada udang dan sebagainya.
Tapi setiap orang yang masuk ke sana harusnya punya pengetahuan, punya knowledge dan value.
Nah, problemnya sekarang nyaris semua generasi itu tidak paham.
Tapi kita semua tiba-tiba sekarang berada dalam samudera yang sama.
Nah, ini yang kemudian sebagaimana yang disampaikan beliau.
Banyak akhirnya karena ketidakpengetahuan itu semua orang hidup dalam samudera yang penuh toksik.
Beracun yang tadi dikatakan.
Hoax dan sebagainya.
Yang akhirnya membuat potensi yang begitu besar dari generasi ini.
Kemudian juga generasi sebelumnya untuk belajar memahami.
Karena apa? Perhatian yang seharusnya ditujukan untuk self development.
Lalu apa namanya kerjasama antar generasi dan sebagainya.
Itu tidak terjadi.
Karena apa? Karena satu, memang nature-nya dari teknologi itu sendiri memberikan peluang manusia menjadi sangat manusia.
DNA kita yang penuh dengan kompetisi.
Terutama kompetisi untuk kemudian menjadi yang paling kelihatan keren.
Paling kelihatan hebat itu difasilitasi betul oleh teknologi.
Baik dalam konteks yang positif maupun yang negatif.
Orang sering lupa kalau Mark Zuckerberg itu hanya ahli IT.
Orang tidak lupa.
Mungkin banyak yang tidak baca.
Beliau itu juga ahli psikologi.
Jadi bagaimana dia menciptakan mesin ini betul-betul pandai membaca.
Makanya muncul misalnya likes jempol.
Yang kemudian itu mendorong orang berkompetisi untuk memenangkan apa namanya apresiasi setiap harinya.
Bukan kemudian fokus pada kemenangan di masa datang.
Makanya kalau anak-anak sekarang itu yang generasi Y, Z dan Alpha itu memang betul-betul hidup untuk hari ini.
Padahal kalau bicara institusi seperti Polri bukan hanya hidup hari ini, tapi bagaimana mempertahankan masa depan gitu kan.
Bicara keamanan dan sebagainya.
Ini yang memang perlu ditengahi oleh apa?
Oleh struktur, yaitu apa?
Sistem pendidikan kita.
Nah, kalau misalnya belajar dari negara-negara maju atau negara-negara yang punya imunitas terhadap lingkungan yang toksik itu dengan sangat baik.
Jadi literasi digital, apa namanya, literasi hukum itu dari TK.
Karena kan kita tidak mungkin sekarang mengawasi anak kita 26
dua puluh enam jam dengan alatnya
Itu udah pasti mustahil.
Jadi memang mereka sendiri yang harus punya sense of security, apa namanya sense of apa namanya kepedulian terhadap lingkungan itu harus muncul dari mereka sendiri.
Nah, ini yang sekarang harapannya mudah-mudahan dengan Menteri Milenial hal tersebut bisa tercipta lah mudah-mudahan.
Nah, Umay, Umay kamu kalau tadi disebutkan ada generasi X, Y, Alpha, kamu berarti generasi Alpha ya?
Atau yang bayi-bayi itu.
Wajahnya bayi memang.
Sebagai generasi Z ya, kamu jadi mas dibilang tetap milenial begitu ya.
Nah, kamu melihatnya bagaimana nih sebagai perwakilan generasi muda menyikapi perubahan-perubahan di era revolusi 4.0?
Moto yang selalu aku pakai terhadap perubahan adalah adaptasi atau mati.
Karena kalau nggak beradaptasi dengan keadaan yang ada, dengan hal-hal baik, akan jadi rusak sana-sananya.
Karena menurut aku.
Saat sosial media tidak ditanggapi dengan baik, itu cuma jadi wadah untuk bikin kita jadi orang yang lebih cemas aja.
Nggak di like sedikit, kita jadi kok likes gue dikit sih.
Nggak di follow back sama temen kita yang bilangnya temen deket, kok dia nggak follow back gue atau dia nggak balas DM gue.
Jadi menurut aku saat kita bisa beradaptasi dengan baik terhadap sosial media, terhadap revolusi industri ini, kita pun juga akan mencapai sesuatu hal yang baik juga.
Apalagi kita bisa buat sesuatu yang baik kayak Pak Menteri kita kan sekarang Pak.
Nadiem kan udah bikin Gojek yang bisa mensejahterakan orang banyak gitu kan.
Makanya kalau adaptasi itu bisa dilakukan dengan baik, ya kita akan bisa buat sesuatu yang baik juga buat negara kita.
Oke, nah kalau kamu melihat sekarang ini institusi Polri begitu ya, nah kesannya seperti apa sih sekarang ini?
Sejauh aku kemarin main film Pohon Terkenal juga dan bikin web series juga sama di Fumas tentang cyber.
awalnya sama kayak temen temenku yang muda gitu ya kayak ngomong
awalnya sama kayak temen temenku yang muda gitu ya kayak ngomong

Serem nih gitu. Ngelihat patung Polantas aja yang di pinggir jalan.
Saya takut, Pak, dulu, Pak. Tapi setelah tahu gitu loh, maksudnya akhirnya kan memang harus ada ngobrol.
Harus ada diskusi, harus ada ketemu gitu loh. Akhirnya ngebuat saya bahwa.
Oh, ternyata polisi tuh nggak semenegangkan yang kita kira gitu loh. Ternyata emang polisi juga manusia.
Apalagi dengan film Pohon Terkenal, terus juga web series Cyber Polri yang sedang dibuat ini.
Itu memang juga nunjukin sisi humanis polisi gitu loh.
Yang di mana orang lihatnya cuma, oh, polisi itu tegang, polisi nggak asik, polisi kaku gitu kan.
Padahal kalau kalian nonton filmnya, nonton dong film saya.
Itu nunjukin banget bahwa polisi itu juga bisa bercanda, bisa ketawa-tawa, bisa ngobrol, bisa diskusi dengan baik gitu loh.
Bukan cuman tegang-tegang aja.
Jadi memang benar peribahasa tak kenal maka tak sayang gitu ya. Jadi kamu juga jadi karena kenal jadi sayang jadi sekarang.
Nah, lalu bagaimana pendekatan dari cara Polri ini?
Supaya bisa menggapai atau merangkul generasi muda? Apakah kemudian harus dengan membuat video-video terus yang viral begitu?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti. Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan hadir sesaat lagi setelah pariwara. In association with. In association with. Ya, terima kasih Mas.
Bersama kami pemirsa, kaum milenial identik dengan internet. Sebuah survei mengungkap penetrasi pengguna internet di Indonesia didominasi kalangan milenial hingga lebih dari 90%. Pertanyaannya, bagaimana Polri bisa masuk ke kalangan milenial ini? Langsung saja mungkin Pak Asep bisa menjawab bagaimana caranya Polri untuk bisa merangkul generasi.
Tugas pokok Polri itu kan ada tiga. Pertama, memelihara keamanan dan ketertiban masyarakat.
Yang kedua menegakkan hukum, dan yang ketiga adalah melindungi, mengayomi dan melayani masyarakat gitu ya.
Jadi pada konteks perubahan ini, Polri mempunyai sebuah kewajiban untuk beradaptasi secara cepat. Gitu.
Walaupun sebenarnya langkah langkah yang sudah kita lakukan secara sistematis berdasarkan pengalaman pengalaman yang sudah kita lalui.
Semua kita lakukan secara adaptif.
kita lakukan secara adaptif ya
Tetapi dikala perkembangan begitu cepatnya, kita juga harus melakukan perubahan-perubahan, penyesuaian-penyesuaian juga dengan cepat.
Karena di era sekarang kalau kita melihat bahwa perubahan itu bukan lagi hari, jam, tetapi detik gitu.
Karena derasnya, masifnya informasi itu didukung dengan kemajuan teknologi.
Sehingga itu salah satu yang mempengaruhi keadaan keamanan dan ketertiban di dalam masyarakat.
jadi pengelolaan informasi itu
Jadi pengelolaan informasi itu.
Menjadi hal yang penting.
Nah, Polri dalam hal ini kan tidak bisa berdiri sendiri ya, harus menggandeng berbagai stakeholders yang ada.
Termasuk tadi segmen dari adik adik kita yang masih bersifat apa namanya milenial ini atau dalam kategori milenial.
Oleh karenanya, kami pun juga sekarang melakukan upaya-upaya untuk pendekatan terhadap kaum milenial ini.
Tentunya yang utama sekali kita harus ada kepekaan secara sosial, secara psikologi untuk masuk kepada kalangan ini.
Dan demikian juga kita dari hal sumber dayanya.
Justru cocok ya sebenarnya ya, anggotanya sudah banyak yang milenial.
Jadi kalau kita kelompokkan itu adalah sebenarnya usia-usia.
Yang kategorinya masih milenial.
Nah, dari kondisi itu kita berdayakan pendekatan-pendekatan ini secara adaptif, bagaimana pendekatan kita kepada kaum milenial.
Kita ada kegiatan-kegiatan yang juga sudah kita lakukan.
Misalnya bagaimana kita mencegah terjadinya kejahatan, memberikan edukasi-edukasi.
Kita mengadakan program disebut dengan Millennial Safety Road.
Nah, ini sebuah pembelajaran kepada kaum milenial.
Bagaimana menjaga berkendara, saat berkendara maksud saya.
Kemudian bagaimana mereka juga tertib lalu lintas.
Yang ini diharapkan nanti bisa mengurangi angka kecelakaan lalu lintas.
Kemudian kita juga ada kegiatan milenial anti drugs.
Kita sampaikan bagaimana bahayanya narkotik itu ya dengan berbagai contoh.
Termasuk kita memberikan kesempatan atau testimoni dari beberapa public figure.
Yang pernah mengalami.
Dalam situasi penggunaan narkotik dan kemudian sadar lalu memberikan pembelajaran.
Kita juga pernah melaksanakan milenial anti hoax.
Ini kita lakukan, kita menggandeng beberapa public figure dalam hal ini artis-artis yang masih di kalangan milenial.
Itu memberikan pencerahan-pencerahan.
Dan kemudian tadi disampaikan Umai.
Kita ada juga beberapa produksi yang boleh dibilang ini sebagai bentuk bagaimana kita melakukan pendekatan kaum milenial ya.
Ada satu film yang disebut tadi, Pohon Terkenal ini.
Ini adalah gambaran tentang kehidupan Taruna Akademi Kepolisian.
Bagaimana menyampaikan message tentang polisi dalam konteks sebagai calon-calon perwira di kepolisian itu.
Diberikan gambaran kehidupannya secara nyata.
Di mana Umai sendiri pernah merasakan bahwa ternyata di balik sebuah disiplin yang tinggi dalam pendidikan kepolisian itu.
Ada kondisi-kondisi yang memang sangat natural sebagai manusia biasa.
Kita angkat message-nya melalui pendekatan artis artisnya yang juga milenial.
Yang punya apa namanya segmen-segmen tertentu.
Kemudian kita juga sedang membuat mini series.
Itu juga Umai kebetulan juga berperan di situ.
Ini sebenarnya sequel tidak langsung ya.
Dari pohon terkenal.
Lalu kemudian ceritanya adalah Umay sudah bertugas.
Khususnya di Direktorat Siber.
Dia memerangi atau menangani kejahatan-kejahatan child grooming.
Yang sekarang sedang apa ini ya.
Yang kedua adalah bagaimana menangani hoax.
Yang ketiga di kegiatan PLM itu menangani bagaimana human trafficking.
Nah, ini bagian kita upaya pendekatan.
Dan satu hal lagi.
Kita punya anggota di Purworejo.
Ya, itu cukup viral ya.
Itu ada Pak Babin namanya.
Itu adalah anggota humas namanya Brigadir Kepala Herman.
Dia menyajikan berbagai informasi itu dengan pendekatan kekinian.
Ya, jadi tidak kaku begitu diberikan contoh yang dia sendiri.
Menggambarkan dirinya adalah seorang polisi yang bertugas sehari hari dengan masyarakat.
Juga bersama sama dengan TNI.
Memberikan beberapa pesan-pesan Kamtibmas.
Tapi dengan pendekatan-pendekatan milenial tadi.
Ya, dan itu cukup viral.
Jadi Mbak, ini kita dalam konteks ini juga.
Tadi Mbak sudah menjelaskan juga Mbak Devi.
Kita menggencarkan literasi-literasi yang juga positif ya.
Mungkin Mbak Devi bisa lebih paham dan juga bisa lebih detail menjelaskan.
Bahwa kenapa kita mensasar pada persoalan literasi?
Kalau menurut penelitian, negara kita ini termasuk negara yang masih lemah, Mbak ya, dalam hal literasi.
Jadi literasi itu bukan pada persoalan kemampuan membaca.
Tapi menalar dari apa yang menjadi konten itu.
Nah, ini yang harus terus kita sampaikan kepada masyarakat.
Bagaimana secara bijak melihat literasi itu secara menyeluruh gitu.
Jadi tidak sepenggal-sepenggal.
Karena tantangannya berat saat ini.
Ada sebuah kecenderungan.
Tadi dibilang geger budaya itu memang betul sekali.
Jadi masyarakat itu berpikirnya pragmatis.
Tidak melihat konten.
Dan kemudian orang sudah berpersepsi.
Kalau judul itu dipersepsikan baik, itu tidak masalah.
Tapi kadang-kadang kita kan menemukan sebuah tantangan yang memang nyata gitu ya.
Ada orang-orang tertentu.
Kelompok-kelompok tertentu yang memanfaatkan ya.
Berpikir pragmatis itu untuk hal yang buruk.
Membuat sebuah judul kegiatan atau peristiwa itu tidak match dengan faktanya.
Sehingga tadi timbul hoax ya dan macam-macam.
Dan orang cenderung hanya membaca judul begitu ya, tidak.
Jadi pembelajaran tentang literasi ini menjadi sebuah tantangan kita yang terberat.
Tadi ada literasi digital, literasi hukum yang disampaikan Mbak Devi tadi.
Memang mau tidak mau di era sekarang itu seluruh ya komponen bangsa ini punya kewajiban untuk itu.
Karena nggak ringan.
Perkembangan ke depan, tantangannya semakin berat.
Dan implikasi yang ditimbulkan dari perubahan itu juga sangat kompleks.
Oleh karenanya tadi geger budaya itu juga harus diimbangi.
Menguatkan budaya kita.
Kohesi sosial kita juga nggak boleh lemah gitu.
Sebagai fondasi budaya itu menjadi pilar yang kuat untuk menjaga itu semua.
Karena kalau tidak, pasti nanti akan sangat terpengaruh dengan perubahan-perubahan yang berimplikasi negatif itu.
Oke, Mbak Devi, dengan apa yang dilakukan oleh Polri seperti misalnya kegiatan-kegiatan tadi ya,
Milenial Anti Drugs, kemudian juga ada film, video-video yang dibuat.
Apakah menurut Anda ini sudah cukup untuk membuat
Atau menarik perhatian milenial begitu?
Gini, di tengah generasi digital ini yang hidup dalam kebisingan yang luar biasa.
Metode yang digunakan teman-teman Polri dengan mengemasnya dengan sangat santai.
Lalu menggunakan tokoh-tokoh yang kalau istilah anak sekarang gue banget gitu kan.
Karena artinya apa?
Bayangkan setiap orang ini setiap hari dari bangun tidur sampai tidur lagi itu.
Minimal diserang 4.000 hingga 10.000 pesan.
Bayangkan di tengah-tengah begitu, makanya akhirnya mereka kalau dianggap sebagai generasi yang tidak berpikir analitik.
Lalu tidak rasional.
Karena mereka tidak punya kesempatan untuk mengevaluasi.
Karena semua begitu bising, semua masuk dan sebagainya.
Makanya berdasarkan studi mereka adalah generasi yang sangat stres.
Mereka semua ada di depan.
Tapi ketika mereka misalnya mengambil satu pesan.
Tidak ada orang yang memberikan feedback.
Benar atau salah.
Pas atau tidak dan sebagainya.
Makanya ketika teman-teman kepolisian merangkul.
Lalu menciptakan event di mana mereka bisa bersentuhan secara fisik dengan milenial.
Sebenarnya itu yang dibutuhkan mereka.
Karena mereka tuh adalah generasi yang sebenarnya sangat butuh perhatian.
Perhatiannya harus nyata.
Bukan hanya sekedar memberikan jempol, tepuk tangan dengan meme atau segala macam.
Ikon-ikon tidak cukup.
Karena mereka butuh betul-betul dikasih tahu.
Cuma persoalannya sekarang yang hidup dalam kebisingan bukan cuma anak-anak.
Saya dan orang-orang tua lainnya juga hidup di dunia yang sama.
Sehingga akhirnya semua orang tuh hidup sendiri-sendiri dalam bubble-nya.
Itu yang kemudian menjadi problem.
Kenapa kemudian mereka juga menjadi sangat stres?
Karena informasi begitu banyak.
Mereka melihat begitu banyak.
Akhirnya mereka menjadi sering kali membandingkan dirinya.
Karena ngeliat, waduh, yang ini udah ganti merek handphone yang nomor 17.
Sedangkan saya punya baru nomor 5.
Wah, yang satu jalan-jalan terus misalnya.
Yang satu ganti tas, ganti sepatu terus.
Itu membuat mereka jangankan memikirkan hal strategis gitu.
Itu saja sudah sibuk gitu.
Ini yang lagi-lagi membuat mereka akhirnya merasa tertekan.
Cuma dua generasi digital ini ketika merespon persoalan itu.
Mereka akan fight.
Fight itu bagi beberapa karakteristik.
Mental.
Dia akan fight, akan wah saya harus lebih baik nih.
Kayak Umay, saya harus lebih keren.
saya harus menciptakan sesuatu yang lebih efektif
Tapi yang lain kebanyakan fly.
Kabur itu apa? Mengisolasi diri.
Ujung-ujungnya bunuh diri misalnya.
Nah, itu yang paling berbahaya.
Makanya sebenarnya peran yang paling utama adalah kalau tadi beliau bilang stakeholder.
Peran utama justru di rumah.
Di era sekarang itu Dengan teknologi. ya?
Ini orang itu.

Kesempatan.
Banyak pelaku kejahatan.
Memberikan kekacauan di era yang di akuarium.
Yang besar ini. Baik, baik. Kita.
Masih akan membahas tentang bahaya jadinya.
Bahaya dari informasi ini begitu yang.
Di era keterbukaan seperti saat ini, arus informasi begitu deras dan sulit dibendung.
Saking banyaknya ada sebagian pihak yang kemudian melabelinya dengan istilah tsunami informasi.
Komunikasi dan informasi seperti sesuatu yang tidak bisa dipisahkan.
Nah, Umay, kalau Anda melihat kira-kira dengan apa yang sudah dilakukan oleh Polri ini ya.
Pelayanan dan pola komunikasi apakah yang dilakukan oleh Polri ini sudah seperti yang dibutuhkan oleh generasi muda sekarang ini?
Menurut kami sih sudah cukup banget ya.
Paling nanti akan lebih memunculkan sisi modernitasnya lagi.
Dan sekarang pun juga sudah, menurut saya sudah teraplikasikan.
Kayak bikin SKCK bisa online, terus bikin SIM lebih gampang gitu.
Jadi menurut kami sudah dapat apa yang kami butuhkan.
Dan pendekatannya pun kayak bikin film, bikin web series, itu pun juga saya rasa udah cukup sih.
Kesan kakunya masih.
Udah enggak sih, dan saya rasa mungkin saya bisa diajak lebih sering buat bikin film. Udah nggak ada ya?
Dari tadi nggak selesai-selesai ini promosinya.
Tapi mungkin bisa cerita sedikit pengalaman kamu waktu.
Menjadi taruna begitu ya di film Pohon Terkenal itu bagaimana sih rasanya?
Wah, rasanya pasti sama sama yang dirasain sama Pak Asep itu sekali seumur hidup aja, betul Pak?
Berat ya begitu.
Kalau saya di sana cuma hampir sebulan ya, tapi Pak Asep kan di sana 4 tahun ya.
Kalau saya hampir sebulan aja kayak.
Kenapa? Sekali seumur hidup saja.
Berat sekali begitu.
Emang ciri khas anak muda zaman sekarang itu mageran.
Tapi kita bisa ngerubah itu jadi hal-hal yang baik sebenarnya.
Ya kita mageran di rumah bisa sambil ngetik sambil main HP untuk membuat sesuatu yang lebih menarik kan.
Dan di sana pun akhirnya ya udah mau nggak mau ya harus ikutin kegiatan yang ada.
Apalagi riset saya sebagai seorang aktor pun juga harus dilakukan gitu kan.
Tapi kamu shock nggak dengan, maksudnya dengan kenyataan yang kamu lihat di lapangan begitu kemudian berperan sebagai seorang taruna itu?
Ternyata memang berat begitu.
Memang berat, memang berat.
Dan tapi seneng banget sih ngelihat hasilnya.
Kerja keras kita semua, kerja keras kru, para sutradara dan lain-lainnya pun senang banget melihat hasilnya.
Pak Asep, sebenarnya bahaya seperti apa sih Pak dengan adanya yang disebut tadi tsunami informasi begitu ya?
Apa yang kira-kira harus diperhatikan begitu?
Ya, sebelum jawab itu saya ingin menanggapi yang disampaikan Umay tadi ya.
Sebenarnya saya berharap setelah syuting itu Ume mendaftar menjadi taruna akademi kepolisian.
Orang tadi katanya cuma sekali seumur hidup, Pak.
Jadi sepertinya harus bikin film pohon terkenal kedua dan Umay juga yang main.
Lalu Umay akhirnya akan masuk akademi kepolisian.
Gitu. Om Aidit.
Apa ini tujuannya juga untuk mengajak anak-anak muda ya supaya masuk juga.
Ini yang saya sampaikan, Mbak.
Jadi alhamdulillah ya di film Pohon Terkenal itu kemudian banyak kaum milenial yang tergugah untuk mendaftarkan diri menjadi taruna akademi kepolisian.
Itu memang salah satu output daripada film itu.
Selain mengenalkan bagaimana polisi dibentuk sejak awal untuk menjadi seorang calon calon perwira begitu.
Kemudian juga diharapkan ada ketertarikan dari kaum milenial untuk masuk ke dalam akademi kepolisian.
Ada beberapa testimoni yang saya dapatkan langsung, ya termasuk dari keluarga polisi.
Di mana ketika putranya sudah kuliah beberapa semester, begitu melihat pohon terkenal, dia ingin mendaftarkan dirinya menjadi seorang taruna akademi kepolisian.
Itu Apa kira-kira?
Yang membuat rata-rata tertarik, Pak?
Begini, pertama maaf, impression itu adalah tampilan.
Itu kan tidak bisa dipungkiri ya.
Tampil dengan seragam yang rapi, begitu dengan postur tubuh yang sudah dibentuk gitu kan menjadi sebuah ketertarikan di awal, impression pertama.
Yang kedua, di film itu ada nilai-nilai yang kemudian dikembangkan sebagai sebuah pemahaman bagaimana dia punya nilai kebangsaan.

Kejuangan begitu, cinta tanah air.
Dan tadi dalam konteks kepolisian dia dididik sebagai aparat yang kemudian nanti dapat melindungi, mengayomi dan melayani masyarakat.
Itu menjadi bagian juga salah satu ketertarikan.
Apalagi di film Pohon Terkenal ini dikemasnya begitu milenial sekali.
Ada adegan-adegan yang kita gambarkan secara sisi humanis dan manusiawinya bahwa seorang taruna akademi kepolisian itu ada juga seorang manusia yang mempunyai sisi humanis tadi.
Kemudian tadi Mbak Lucy ya, saya ingin memberikan jawaban terkait dengan derasnya informasi.
Sebenarnya Mbak Devi ya, kalau kita bicara informasi yang begitu deras, ini adalah merupakan implikasi perkembangan teknologi yang sangat pesat.
Tetapi yang menjadi ancaman kita itu adalah seiring dengan itu kita ada yang disebut dengan era post truth.
Nah, di era post truth ini yang kemudian mewarnai bagian dari perkembangan atau masifnya informasi itu.
kita pahamkan bahwa era post truth ini ada di mana sebuah kekuatan
kita pahamkan bahwa era post truth ini ada di mana sebuah kekuatan
Di mana sebuah kondisi objektivitas itu.
Kadang-kadang menjadi blur, menjadi dia bias karena subjektivitasnya lebih dimasifkan.
Yang ingin saya sampaikan gini, kebenaran-kebenaran itu disampaikan tetapi tidak lebih masif dari kepalsuan-kepalsuan yang diamplifikasi.
Sehingga persepsi yang timbul adalah mempercayai tadi kebohongan kebohongan ini.
Ada merupakan bagian proses alami dan ada juga bagian yang memang teragendakan.
Sehingga masyarakat terbentuk pada pemikiran.
Pemikiran tadi mempercayai tadi kepalsuan atau kebohongan-kebohongan tadi.
Ini sungguh tidak baik ya buat bagaimana kita menjadikan sebuah pemikiran pada masyarakat dalam menilai situasi yang ada.
Nah, ini kemarin-kemarin kita dalam sebuah agenda yang begitu panjang dalam rangka pesta demokrasi.
Itu juga diwarnai dengan era post truth itu.
Oleh karenanya tadi pihak kepolisian melakukan pendekatan pendekatan secara komprehensif kita.
Dan memang tidak ringan, tidak ringan.
Simpel saja Pak, untuk memerangi hoax itu bagaimana caranya?
Kita melakukan pendekatan ada di kepolisian ada preemptif ya, preventif dan juga ada penegakan hukum.
Dalam upaya kita pencegahan, kita juga melihat bagaimana tadi literasi kita juga masih rendah.
Kita menyampaikan literasi literasi digital yang baik, kita meng counter berita berita hoax.
Dan kita ini sering.
Kali ya melakukan sosialisasi ke berbagai daerah.
Kepada adik-adik mahasiswa, anak-anak SMA begitu sampai SMP.
Kita menyampaikan bagaimana kaitan dengan bahayanya hoax tersebut.
Lalu bagaimana cara meng counternya?
Dan kita ingin generasi-generasi sekarang terutama.
Dia harus smart dan juga bijak dalam menggunakan media sosial.
Nah, itu pencegahannya.
Kemudian kita juga ada upaya terakhir ya sebagai bentuk bagian ultimum remedium namanya.
Pilihan terakhir lah itu. Kita menegakkan hukum.
Nah, dalam proses penegakan hukum ini yang dimulai tadi upaya upaya preventif itu.
Kita harus melakukan penegakan hukum, terutama dalam hal kita menegakkan undang-undang informasi transaksi elektronik.
Jadi banyak sudah kasus-kasus yang kita ungkap.
Jadi ada hal yang ironis nih Mbak Devi ya, bahwa dalam pengungkapan kasus kasus serupa ini.
Ternyata dari klasifikasi golongan umur itu memang dari usia dini sampai kepada yang sudah.
Timur juga yang melakukan tindakan kejahatan.
Jadi tidak terbatas ya.
Bahkan dari tingkat pendidikan juga begitu.
Dari sekolah dasar sampai kepada yang bergelar S3 atau doktor.
Jadi saya menyimpulkan gini, bahwa persoalan kita di media sosial ini.
Mbak Depi katakan bahwa tadi ada kondisi kondisi di dunia maya dan dunia nyata itu saling berhimpitan.
Jadi persoalan ternyata kesimpulan kita adalah.
Pelanggar undang-undang ITE.
Ini bukan pada persoalan intelektualitas, tapi lebih kepada attitude.
Yang saya ingin gambarkan gini, kalau seseorang dalam dunia nyatanya seperti itu.
Maka dia akan menjelma di dunia maya juga tidak jauh berbeda.
Oleh karenanya persoalannya adalah lebih kepada attitude seseorang.
Tadi saya setuju sekali Mbak Devi bahwa stakeholders yang dimasukkan yang utama sekali sebenarnya adalah keluarga.
Sebagai tiang negara itu ya.
Di mana keluarga kecil ini menjadi bagian yang harus dikuatkan untuk menyampaikan itu.
Hanya saja menurut saya ada sebuah jurang ini.
Di mana orang tua yang juga sudah jauh dari ketertinggalannya.
Menghadapi berbagai perkembangan media sosial ini.
Dia harus mengedukasi anak anaknya yang sekarang terlanjur sudah begitu pesatnya.
Nah, tantangan bagi orang tua sekarang mau tidak mau.
Jadi sebuah keharusan harus mengikuti perkembangan itu sebagai bentuk dia ingin memberikan hal yang positif kepada anak-anaknya.
Nah, tidak lama lagi kita akan memperingati Hari Sumpah Pemuda ya, 28 Oktober nanti ya.
Nah, hari yang sangat bersejarah dan menjadi milestone pergerakan pemuda di tanah air.
Lalu apa makna Sumpah Pemuda dan bagaimana mengaplikasikannya di era milenial seperti saat ini? Kami akan kembali sesaat lagi.
8 Oktober 1928, Sumpah Pemuda dikumandangkan.
Tonggak bersejarah dalam pergerakan pemuda tanah air yang berujung pada kemerdekaan Indonesia.

Nah, pemirsa, apa arti Sumpah Pemuda dan kemudian gerakan pemuda sebagai sekarang ini bagi mungkin saya ingin bertanya bagi Mbak Devi.
Oke, saya khawatir kejadian demo kemarin kemudian digeneralisir sebagai potret dari pemuda milenial sekarang.
Yang ingin saya sampaikan, pemuda, anak muda itu adalah anak kandung peradaban.
Selama peradaban manusia ada, sebenarnya karakter anak muda itu tidak akan pernah berubah.
Hanya saja memang media yang dia konsumsi jauh menjadi lebih canggih misalnya dengan kehadiran internet.
Artinya apa? Anak-anak muda itu punya karakteristik selalu aktif, selalu progresif. Kenapa? Karena sederhana, dua hal.
Satu, mereka punya waktu luang. Kalau kita yang sudah bekerja kan tidak punya waktu luang.
Yang kedua adalah mereka belum punya tanggung jawab. Sehingga kemudian mereka ketika melangkah itu penuh dengan percaya diri.
dianggap nekat dan sebagainya.
Nah, apa yang terjadi kemarin ketika demo sekali lagi itu tidak menggambarkan anak muda.
Tapi justru menggambarkan kelemahan kita para orang tua untuk memberikan ruang bagi mereka.
Bayangkan betapa malangnya anak-anak kita sampai harus menunggu dan menunggangi situasi kemarin hanya untuk menunjukkan kami ada.
Berarti apa? Selama ini kita belum cukup memberikan ruang untuk mereka.
Akhirnya membuat ekspresinya.
Kadang-kadang kalau di sosial media.
Begitu tanda kutip liar.
Padahal kalau bicara negara negara lain.
Saya pernah belajar di barat misalnya.
Bagaimana banyak sekali ruang-ruang bagi anak muda itu untuk tampil.
Anak muda itu dihargai apa pun minat yang mereka inginkan.
Bahkan diberikan wadahnya.
Simpelnya apa konkretnya?
Kalau di kita eskul itu terbatas sekali.
Kalau di luar negeri itu bisa sampai 120 ekskul.
Jadi semua anak itu merasa punya keluarga.
semua anak merasa punya paman
Semua anak merasa punya panggung.
Nah, di Indonesia tidak.
Jadi kemudian apa?
Jalanan sebagai arena bebas.
Yang menurut mereka kemudian menjadi tempat yang paling mungkin bagi mereka untuk tampil.
Sehingga kadang-kadang kita akan mendengar.
Kok bisa ya anak muda misalnya, mohon maaf.
Melakukan kekerasan yang luar biasa.
Yang perlu kita ingat.
Anatomi kekerasan yang dilakukan oleh anak muda.
Berbeda dengan orang dewasa.
Bukan motif ekonomi.
Tapi lebih kepada motif identitas.
Ke.
Makin sadis mereka.
Semakin ngawur kita dalam definisi orang dewasa.
Itu membuat mereka akan semakin terkenal.
Karena akan jadi pembicaraan.
Jadi intinya apa?
Mereka bukannya jahat.
Mereka bukannya nakal.
Tapi stigma bahwa ketika kamu tidak punya standar tertentu.
Misalnya kalau di sekolah.
Oh, harus yang pintar matematika misalnya.
Begitu nggak pintar matematika.
Nggak suka nyanyi.
Nggak suka main basket.
Udah nggak punya ruang.
Dan kemudian tidak ada orang yang menghargai.
Padahal tadi anak-anak sekarang.
Sangat haus perhatian.
Nah, jadi apa yang terjadi kemarin?
Justru harusnya menjadi alarm bagi kita semua.
Orang yang lebih dewasa.
Yang harusnya justru jangan semakin melabel anak-anak kita sebagai anak nakal.
Tapi rangkul mereka.
Berikan perhatian pada mereka.
Gak cukup cuman peluk.
Bantu mereka untuk memberikan aktivitas yang nyata buat mereka.
Apakah Umay, kamu juga merasakan itu?
Bahwa pemuda zaman sekarang ini kurang diberi panggung begitu.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua.
Adalah anak muda sekarang itu terlalu.
Karena terlalu banyak menyerap informasi.
Akhirnya semuanya dimakan.
Makanya menurut saya idealisme itu harus tetap ada di pemudanya masing-masing.
Karena Tan Malaka juga pernah bilang kan.
Idealisme adalah keistimewaan terakhir pemuda.
Jadi saat idealisme itu udah nggak ada.
Ya udah, semuanya akan jadi stereotype.
Semuanya akan jadi sama.
Dan kesannya oh kita mendukung satu gerakan yang sama.
Padahal tapi kurang mendalami apa itu yang ada di dalamnya gitu.
Jadi menurut saya memang.
pentingnya ngasih panggung
Pentingnya ngasih panggung juga.
Ngasih ini loh buat kalian.
Coba kalian suarakan.
Coba kalian gerakan.
Coba kalian lakukan gitu.
Itu menurut saya sih penting juga.
Tapi kira-kira apa sih sebenarnya yang harusnya pemuda lakukan atau buktikan ya?
Supaya bisa mendapatkan tempat begitu.
Banyak belajar aja udah.
Menurut saya itu udah paling penting.
Sopan sama orang tua.
Banyak belajar sama banyak baca.
Nah, persoalan sopan.
Seringkali kita generasi yang lebih di atas mereka.
Sebagai generasi yang tidak sopan.
Harusnya kita yang berkaca.
Kita lihat ketika misal kontestasi kemarin 2 tahun.
Justru orang-orang tua yang menunjukkan ketidaksopanan.
Orang yang sudah punya gelar yang sangat tinggi.
Orang yang tiap hari keluar negeri.
Menggunakan kata-kata yang mohon maaf.
Menurut saya sangat kasar dan tidak baik.
Lantas ketika anak muda menggunakan bahasa yang berbeda.
Kita langsung stereotip mereka.
Melabel mereka sebagai anak yang salah.
Itu yang salah.
Indonesia kekeringan model.
Jadi jangan heran.
Kalau kemudian kita melihat anak anak muda kita seperti itu.
Mereka adalah kita.
Jadi kalau mereka salah, kita yang salah.
Apa upaya dari Polri ini supaya bisa mengukuhkan semangat?
Sumpah Pemuda supaya kembali lagi kepada anak-anak muda sekarang ini begitu?
Kita selalu ingat ya.
Pesan presiden pertama kita Insinyur Soekarno.
Beliau mengatakan jas merah.
Jangan sekali-kali melupakan sejarah.
Maka ini sebenarnya adalah pemikiran yang sangat fundamental.
Ketika 28 Oktober 1928 dinyatakan di situ satu nusa, satu bangsa, dan satu bahasa.
Coba kita menggambarkan di era kepemudaan di saat itu menjelang 17 tahun kemudian Indonesia merdeka.
Luar biasa pemuda di saat itu sudah memikirkan hal-hal ke depan untuk sebagai kesatuan bangsanya.
Padahal kehidupannya tidak seperti sekarang.
Yang dimudahkan dengan transportasi, yang dimudahkan dengan komunikasi.
Tetapi semangat membangun bagaimana kelompok-kelompok pemuda dari berbagai nusa tadi menjadi satu kesatuan.
Nah, ini sebenarnya menurut saya yang kemudian harus diingatkan kembali kepada anak anak kita.
Pada pemuda-pemudi kita.
Bisa menghargai para pelaku sejarah di saat itu.
Bagaimana perjuangan beliau-beliau di saat itu sebagai seorang pemuda sudah memikirkan jauh ke depan tentang bangsa dan negara ini.
Penanaman tentang arti sejarah dengan nilai-nilai itu menjadi yang penting ditanamkan kepada anak-anak muda sekarang.
Kembali kepada tantangan di era sekarang.
Tadi sebagai hal yang fundamental ya.
Bagaimana sejarah bisa dipahami.
Sejarah juga memberikan sebuah pembelajaran bahwa pada setiap fase kehidupan itu pasti ada hal yang sangat mempengaruhi.
Itu yang kemudian akan menjadi sebuah tulisan sejarah.
Di saat ini.
Kita menghadapi perkembangan di era teknologi yang begitu masif.
Ada sejarah-sejarah baru yang akan terbangun nanti.
Dan mereka harus dijadikan agent agent of change.
Yang menjadi perubah-perubah dalam situasi-situasi yang begitu masifnya.
Lalu bagaimana mereka juga tampil seorang pemuda yang mempertahankan nilai-nilai ya kebangsaannya.
Nilai-nilai bagaimana dia menyadari bahwa sebagai negara kesatuan Republik Indonesia.
Dia juga harus mendalami arti Pancasila.
Bagaimana kebinekaan tunggal ika juga.
Itu menjadi bagian yang mereka harus pahami.

Gini, Mbak.
Kita tidak boleh tergerus dengan era globalisasi yang kemudian semua informasi masuk.
Pengaruh semua masuk.
Kewaspadaan nasional kita harus bangkit.
Bahwa apakah agenda ini menjadi agenda yang baik atau agenda yang tidak baik.
Karena di era yang borderless ini.
Semua negara saya yakin mempunyai sebuah agenda-agenda penting dalam negaranya.
Tapi kita juga harus memahami bahwa apakah itu bagian pada agenda yang baik atau tidak kita sebagai suatu bangsa untuk menerimanya.
Dan kalau itu tidak.
Sikap kita juga harus membedakan itu dibanding tiga hal yang tidak baik tadi.
Nah, bagaimana untuk di dalam tubuh Polri-nya sendiri?
Nah, ini bagaimana ini supaya menjaga semangat Sumpah Pemuda dalam tubuh Polri?
Kita dalam kode etik kepolisian punya beberapa nilai-nilai yang juga dipedomani.
Catur Prasetya gitu ya.
Dan kemudian kita juga punya Tribrata gitu.
Dan kita punya kode etik.
Jadi seorang anggota Polri itu mereka harus memahami, mematuhi, dan memodomani serta melaksanakan nilai-nilai itu.
Dan itu kita lakukan sejak dini.
Sejak ketika mereka dibentuk menjadi anggota Polri.
Dalam perjalanannya sebagai anggota Polri itu sudah dilakukan terus.
Nilai-nilai luhur itu terus ditanamkan.
Kita ada Santi Aji Santi Aji begitu ya.
Dan pelatihan-pelatihan yang memang mengaplikasikan nilai-nilai itu.
Supaya mereka tetap tertanam.
Contohnya begini, Mbak.
Bagaimana ketika dia melaksanakan sebagai petugas yang melindungi, mengayomi dan melaksanakan.
Nilai-nilai yang luhur tadi itu dia harus dikembangkan dalam tampilannya.
Dia harus juga dengan keadaan yang begitu terbuka, ramah, humanis begitu melayani masyarakat.
Itu salah satu nilai.
Arti Sumpah Pemuda dalam tubuh Polri sendiri adalah bagaimana kemudian pemuda-pemudi Indonesia.
Yang ada dalam tubuh Polri ini juga menjadi bagian orang-orang yang dapat menjaga rasa persatuan dan kesatuan itu.
Dalam pendekatan kebangsaan yang lebih lekat lagi.
Era revolusi industri 4.0 sudah di depan mata.
Modernisasi peralatan dan teknologi tidak bisa dihindari.
Perubahan menuju sesuatu yang lebih baik pasti akan terjadi.
Nah, sudah siapkah
Terhadap hal ini.
Kami akan kembali sesaat lagi.
In association with. In association with. Ya, industri 4.0 ditandai dengan kehadiran
Segala aktivitas industri bisa dilakukan secara otomatis.
Manusia dan mesin berkolaborasi hasilkan karya terbaik dengan internet sebagai medianya.
Internet of Things jadi sebuah keniscayaan.
Nah, Pak Asep, dengan semakin berkembangnya teknologi ya.
Tantangan Polri ke depannya apa ini, Pak?
Sebenarnya tantangan Polri itu identik juga dengan persoalan bangsa kita ya.
Arti luasnya seperti itu.
Jadi kalau kita coba memetakan bagaimana tantangan ke depan ini.
Yang paling krusial terkait dengan perkembangan teknologi ini adalah.
Bagaimana adanya sebuah upaya kita untuk mempertahankan dan melestarikan ideologi kita.
Karena ini juga menjadi bagian yang penting ya.
Kita tahu ada beberapa paham yang bersifat radikalisme begitu ya.
Itu menjadi bagian yang juga mengancam ideologi negara kita.
Nah, ini menjadi tantangan nasional atau tantangan bangsa.
Bagaimana Polri melakukan upaya upaya tadi.
Penguatan-penguatan wawasan kebangsaan begitu ya.
Wawasan Nusantara itu pada seluruh komponen bangsa.
Dan lagi-lagi kita tidak bisa sendiri.
Harus bersama-sama dengan stakeholders yang lainnya.
Yang kedua, tantangan kita adalah menghadapi berbagai proyeksi ya.
Atau implikasi dari perkembangan teknologi itu terkait dengan gangguan kamtibmas kita.
Salah satunya tadi adalah proyeksi tentang kejahatan.
Kejahatan kan begitu beragam.
Karena ada media yang baru ini.
Media sosial dan sebagainya itu.
Menjadi sebuah sarana yang sangat efektif untuk melakukan sebuah kejahatan.
Baru-baru ini kita juga tadi saya sudah ungkapkan ya.
Ada kasus-kasus yang sangat menyentuh gitu secara sosial.
Bahwa ada kasus-kasus pelecehan seksual di dunia maya.
Yang tidak bersentuhan langsung tapi akibatnya sangat nyata.
Dan sangat juga memprihatinkan ini menjadi korbanlah anak-anak di bawah umur.
Tadi ada kejahatan chat grooming ya.
Dan ada kejahatan-kejahatan lain yang menggunakan media-media sosial.
Media online ini seperti adanya penipuan online begitu.
Itu juga salah satu perkembangan kejahatan.
Tadi bahkan kita baru rilis tadi ada yang disebut dengan ransomware.
Itu adalah sebuah kejahatan di mana dia menghack komputer orang.
Dan kemudian apabila hendak dihidupkan dia harus membayar sesuatu kepada orang yang mampu menghack itu.
Komputer itu.
Dan mereka menggunakan sarana Bitcoin untuk tebusan tadi.
Jadi banyak sekali.
Kaitan tadi, tantangan kedua, begitu berkembangnya proyeksi tentang kejahatan.
Bahkan kemarin Mbak Devi, tadi Mbak Devi sudah jelaskan.
Kita 2 tahun yang lalu berjalan itu bagaimana mengawal pesta demokrasi.
Ini juga bagian tantangan kita.
Dengan hoax yang disebarkan begitu masifnya.
Untuk menyampaikan agenda agenda setting yang negatif begitu.
Polisi dalam ini pihak juga keamanan yang lain dan masyarakat bagaimana meng counter itu dengan susah payah ya.
Supaya ada sebuah perimbangan.
Itu tantangan di era post truth yang menjadi bagian yang terberat.
Yang tidak ringan lah ya begitu di hari yang akan datang.
Nah, ke mana sebenarnya Pak kalau masyarakat ingin mencari informasi yang benar begitu?
Apakah ada sosial media khusus yang bisa diakses oleh masyarakat supaya bisa mendapatkan informasi yang benar begitu?
Di Direktorat Siber Barreskrim itu ada disebut dengan webnya Patroli Cyber.
Ya, jadi di situ bisa diakses untuk menyampaikan informasi-informasi, mengkonfirmasi juga ya.
Dan ini adalah bagian juga pihak kepolisian kita untuk tadi patroli cyber ya.
Kita mengawasi betul bagaimana hal-hal yang berkembang di masyarakat itu kemudian menimbulkan keresahan.
Kita melakukan penyelidikan.
Juga tadi pendekatannya tadi ya bagaimana think apa.
Internet tadi ya, Internet of Things tadi itu.
Itu kita lakukan sebagai penelusuran. Kita track gitu ya.
Misalnya ada sebuah berita-berita yang sifatnya hoax, kita cepat mengetahuinya. Ya.
Karena di dalam perkembangan digital ini ada satu hal yang juga harus dipedomani bahwa jejak digital itu tidak akan pernah bisa dihapus.
Kita pasti akan bisa men-trace-nya.
Yang kedua, di divisi Humas Polri itu ada biro multimedia tadi itu.
Dia mengklarifikasi kalau ada hal-hal yang sifatnya hoax.
Dan kita setelah terkonfirmasi baik, kita akan memberikan stempel hoax secara resmi.
Jadi masyarakat nanti misalnya ada meme yang menggambarkan sebuah ujaran-ujaran kebencian dan fitnah itu, kita segera sampaikan itu adalah bagian berita yang sifatnya hoax.
Jadi itu cara kita, bagaimana kita mencegah supaya tidak menyebar luas terkait dengan berita-berita negatif itu.
Tantangan yang dihadapi oleh Polri di masa yang akan datang ini menghadapi sesudah era 4.0 ini kira-kira apa?
Ya, tadi Umay sudah menyebutkan bahwa salah satu karakteristiknya adalah anak-anak sekarang karena semuanya serba mudah jadi mager.
Makanya di dalam buku Homo Deus misalnya disebut bahwa yang membuat orang banyak meninggal saat ini justru bukan karena teroris, bukan karena perang.
Tapi karena mager tadi.
Makanya diabetes, stroke, dan sebagainya.
Ini apa yang kemudian harus dilakukan agar membantu teman-teman kepolisian? Menurut hemat saya kita bisa meniru Australia misalnya.
Bagaimana pemda-pemda misalnya harus menghidupkan ruang publik seperti perpustakaan.
Di mana kemudian dibuat sesuatu yang asik, cozy, keren, sehingga anak muda yang mager jadi mau gerak.
Lalu orang tua yang nggak ngerti gimana caranya memanfaatkan ini juga belajar di situ.
Tapi di sana juga akhirnya bisa ketemu dengan anak muda, sehingga apa? Kerja-kerja polisi juga tidak terlalu lelah.
Karena jumlah aparat tidak sebanding dengan percepatan apa namanya.
Kemajuan teknologi dan juga percepatan kejahatan.
Jadi memang perlu apa namanya secara sistem Pemda itu menciptakan ruang-ruang publik yang beneran.
Sehingga anak-anak tidak hanya sibuk asik masyuk di dalam dunia online.
Tadi pertemuan, komunikasi itu terjadi.
Jadi rasa tidak percaya diri, rasa saling curiga antar generasi dan sebagainya itu bisa terpecahkan dengan pertemuan yang nyata.
Secara sensori, secara panca indera orang bisa saling menggenggam tangan.
Bisa saling menatap mata dan sebagainya.
Sehingga apa? Manusia yang jadi lebih sehat, ketika tubuhnya sehat, mudah-mudahan pikirannya juga sehat.
Baik, jadi pertemuannya tidak, tapi dalam pertemuan diusahakan juga tidak sambil dengan gadget masing-masing.
Ya, makanya harus diciptakan sebuah aktivitas-aktivitas sebagaimana polisi dengan promosional modern terpercaya itu udah keren.
Kata kunci modern itu menjadi penting.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Devi dan Umay dan juga Pak Asep untuk semua informasinya yang sudah berbagi di sini.
Kita berharap memang.
Kepolisian Republik Indonesia ini memang mampu melakukan pendekatan secara humanis ya, sesuai dengan tagline-nya ya.
Promoter ya, profesional, modern dan terpercaya.
Demikian perbincangan kita malam ini, pemirsa.
Saya Lucia Sari undur diri, sampai jumpa. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Polri.